Ani ini berangkat dulu ya.
Aduh, Mama ada-ada aja deh.
Gak kerasa ya, Ma.
Kemarin perasaan kita baru saja menikah.
Dan sekarang itu.
Udah punya anak gadis.
Banyak beli bangku.
Itu sudah kaya sekarang.
Dia bisa apa sih?
Gue gak tau sama lo berdua.
Ini pasti ada apa-apanya.
Pasti ada yang nggak beres.
Dan atau dia punya pesugihan.
Apalagi itu dia pasti.
Kuli panggul bisa punya rumah semewah ini.
Warisan saja dia tidak punya.
Apalagi kau buka pesugihan.
Kita harus berbuat sesuatu.
Dan harus pisah dengan Lasmini.
Makin tua bukannya tambah keriput.
Tapi tambah menggairahkan.
Berarti kalian berdua sepikiran dengan gue.
Gue ada orang yang bisa mencelakakan Anggoro. Sebelum tengah malam, salah satu dari kalian harus menanam jambi.
Halo, Pak Bagio. Ayo, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk. Silakan masuk. Hebat Pak Anggoro ya. Rumahnya mewah begini. Alhamdulillah. Ayo, silakan duduk, silakan duduk. Silakan duduk. Bi, minuman 4, Bi ya. Silakan duduk, Pak. Silakan duduk.
Waduh, jadi apa nih yang sampai bisa membuat bapak-bapak sekalian datang ke rumah saya? Apa?
Ya, namanya kita juga kan teman lama. Iya, Pak. Ya. Kita juga seneng melihat teman bisa kaya seperti ini.
Ya, Pak Bagio ya? Ya, benar benar. Alhamdulillah, Pak. Ya, kalau saya pikir-pikir sih sebenarnya ini juga.
Semua berkat doa bapak-bapak sekalian. Pak Anggoro ini paling bisa berbahasa basi.
Oh iya, Pak Anggoro, saya mau keluar sebentar, mau merokok. Loh, Pak Bagio ngapain ngerokok di luar? Nggak usah, Pak Bagio, ngerokok sini juga nggak.
Enggak lah, rumah sebagus ini.
Pantas kalau kena asap rokok. Alah, Pak Bage bisa saja.